Ke informasi lain, ribuan kartu Indonesia Pintar atau KIP.
Ditemukan di rumah warga di kawasan Nginden Jangkungan, Surabaya.
Belum diketahui siapa yang menaruh ribuan kartu Indonesia Pintar.
Yang seharusnya dibagikan kepada warga Kelurahan Sukolilo dan Gebang Putih, Surabaya.
Inilah ribuan kartu Indonesia Pintar yang ditemukan oleh warga.
Di sebuah kios laundry di kawasan Nginden, Surabaya.
Ribuan kartu Indonesia Pintar ini terbungkus dalam karung.
Dan bercampur dengan tumpukan pakaian yang akan di laundry.
Penemuan ini terjadi saat pemilik laundry dan anaknya.
Hendak membereskan tumpukan laundry.
Namun mereka mendapati karung yang tidak mereka kenali.
Merasa curiga dengan isi karung, mereka sempat membuka.
Dan mendapati ribuan kartu Indonesia Pintar yang seharusnya
Dibagikan kepada warga Kelurahan Sukolilo dan Gebang Putih Surabaya di dalamnya.
Jadi kita awalnya nggak berani buka begitu.
Saya buka ternyata kok isinya kartu pintar, kartu Indonesia Pintar.
Berusaha untuk bawa ke Pak RT setempat, dari Pak RT kita bawa, kita sharekan ke Bu Lurah.
Ribuan kartu Indonesia Pintar ini langsung diamankan.
Penyidikan masih dilakukan kepolisian.
Untuk mencari pelaku yang menaruh ribuan kartu KIP tersebut.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.